Ini tabungnya gede, kan banyak tuh isinya. Giliran masukin ke sini. Ini kalau nggak muat. Kalau penjualan sih mungkin meningkat ya sekarang ya, penjualan meningkat soalnya.